Sebuah perusahaan akuakultur di Yogyakarta berhasil mengembangbiakan ikan laut, tapi di gunung.
Mereka juga menciptakan alat untuk mengukur kualitas air yang terhubung dengan telepon pintar.
Koresponden CNN Indonesia Radinal Nataprawira memiliki laporannya.
Dapur ini biasa memasak puluhan ikan kerapu setiap harinya.
Siapa yang sangka, ikan kerapu yang diolah bukanlah berasal dari laut,
Melainkan hasil budidaya di gunung.
Menggunakan teknologi dan perhitungan akurat.
Sebuah perusahaan akuakultur di kawasan Kaliurang, Yogyakarta.
Berhasil membudidayakan ikan laut kerapu.
Sekaligus menyulap air tawar di gunung menjadi air laut.
Ini kolam budi.
Budidaya ikan laut yang kita budidaya ikan laut tapi di darat.
Prosesnya nih Mas, dari air tawar mengubah menjadi air laut.
Dan bisa cocok dengan kerapu-kerapu ini seperti apa prosesnya?
Kita dari air keran sebenarnya kita campur dulu dengan mineral laut.
Ini filter untuk melepas CO2.
Jadi untuk meningkatkan kandungan oksigen aja di dalam.
Ya, lalu dimasukin lagi ke UV.
Untuk membunuh.
Ya, ini lampu UV.
Untuk membunuh bakteri-bakteri yang tidak diperlukan.
Lalu habis itu kita injek lagi dengan oksigen tinggi, baru masuk lagi ke kolam.
Hampir 2 tahun melakukan penelitian,
Finansatria berhasil mengembangkan teknologi air laut sintesis beserta ekosistemnya.
Hasilnya, 170 hingga 200 kg konsumsi kerapu.
Per bulan di Yogyakarta dapat terpenuhi.
Tentunya dengan memangkas biaya jalur distribusi secara signifikan.
Tampak perbedaannya ikan hasil yang dibudidayakan di laut sama dibudidayakan di sini.
Karena ini jenis kerapu macan atau kerapu lumpur?
Kalau di restoran orang bilangnya macan, tapi sebenarnya secara budidaya ini adalah kerapu hybrid.
Antara kerapu kertang dan kerapu macan.
Tidak hanya sistem kolam dan perairan.
Mereka juga menciptakan sebuah alat yang dilengkapi dengan 4 sensor.
Seperti suhu, pH, tingkat keasinan, hingga kadar oksigen dalam air.
Yang dapat terhubung dengan aplikasi ponsel pintar.
Jadi dari umur ikan pertama kali dimasukkan sampai dengan sekarang.
Itu seperti apa fluktuasi oksigen yang ada dalam kolam dan seterusnya.
Rencananya, perusahaan ini akan menerapkan kolam serupa di daerah perkotaan Jakarta.
Untuk membantu memenuhi 50 ton konsumsi ikan kerapu per bulan di Jakarta.
Sekaligus memangkas kompleksitas jalur distribusi melalui kekuatan teknologi.
Radinata Prawira, Yogyakarta.